Wacana revisi Undang-Undang Nomor 30 Tahun 2000.
Tentang Komisi Pemberantasan Tindak Pidana Korupsi atau UU KPK.
Kembali muncul setelah sekian lama mengendap di Dewan Perwakilan Rakyat.
Seluruh fraksi di DPR akhirnya ketok palu.
Menyetujui 6 poin revisi Undang-Undang KPK.
Yang nantinya akan dibahas bersama pemerintah.
September 2019, seluruh fraksi telah menyetujui revisi UU KPK.
Menjadi RUU inisiatif DPR.
DPR mengesahkan usulan revisi Undang-Undang Nomor 30 Tahun 2002.
Ada 6 poin utama revisi UU KPK.
Yang nantinya akan dibahas bersama pemerintah.
Rapat yang dipimpin oleh Wakil Ketua DPR Utut Adianto.
Dan didampingi Ketua DPR Bambang Susatyo tersebut.
Juga membacakan surat presiden terkait 10 nama calon pimpinan KPK. Terima kasih.
Ke-10 capim nantinya mengikuti tes uji kepatutan.
Dan kelayakan oleh Komisi 3.
Sebelum akhirnya dipilih lima nama yang akan diserahkan ke presiden.
30 tahun 2002 tentang Komisi Pemberantasan Tindak Pidana Korupsi dilanjutkan.
Untuk surat tersebut sesuai dengan peraturan DPR RI.
Nomor 1 Tahun 2014 tentang Tata Tertib.
Akan dibahas lebih lanjut sesuai mekanisme yang berlaku.
Dianggap sebagai upaya pelemahan KPK, DPR tegaskan.
Revisi Undang-Undang KPK yang direvisi justru bertujuan memperkuat KPK.
Anggota Komisi 3 DPR RI Arsul Sani menjelaskan, pembahasan
Revisi Undang-Undang KPK kali ini sebagai tindak lanjut pembahasan yang sempat dilakukan pada 2017.
Lalu. Arsul memastikan sebelum nantinya revisi ini disahkan, seluruh elemen masyarakat dan KPK sendiri dapat
Memberi masukan. Teman-teman di DPR, khususnya yang di Baleg, merasa bahwa di akhir masa inilah ya saatnya kemudian penundaan itu kita akhiri.
Percayalah bahwa semua yang ada di DPR ini.
Tentu tidak ingin juga KPK lemah ya.
Hanya kemudian beberapa hal memang harus diperbaiki.
Saya mencatat ada 4 poin besar.
Yang bisa di breakdown.
Menjadi 6 poin ya yang terkait dengan revisi Undang-Undang KPK.
Menanggapi hal ini,
Ketua Komisi Pemberantasan Korupsi Agus Raharjo.
Menolak dengan tegas rencana revisi UU KPK.
Yang akan dilakukan anggota dewan.
Pihak KPK akan segera mengirim surat kepada Presiden Joko Widodo.
Untuk mendapat dukungan terkait penolakan KPK.
Atas kondisi tersebut di atas.
KPK perlu menyampaikan sikap.
ketua komisi pemberantasan korupsi agus raharjo
KPK.
Apalagi jika mencermati materi muatan RUU KPK yang beredar.
Justru rentan melumpuhkan fungsi fungsi KPK.
Sebagai lembaga independen pemberantas korupsi.
Menurut KPK, dalam draft revisi UU KPK kali ini,
Kewenangan KPK makin dibatasi dengan adanya Dewan Pengawas.
Hal ini dibuktikan dengan adanya penyadapan hingga penggeledahan.
yang harus seizin Dewan Pengawas tersebut.
Revisi UU KPK juga diatur soal penghentian kasus.